Penyakit jantung masih menjadi pembunuh nomor satu di dunia.
Penderita kerap mengalami serangan secara tiba-tiba hingga sulit tertolong.
Di Indonesia, penyakit jantung dan stroke juga menjadi penyebab kematian tertinggi.
Sayangnya, kini penyakit jantung mulai diderita oleh masyarakat usia produktif.
Yakni antara usia 15 tahun hingga 45 tahun.
Nah, apa apa saja yang menjadi faktor resiko atau penyebab penyakit jantung?
Insight kali ini akan membahas lebih jauh tentang ancaman penyakit jantung.
Termasuk upaya penanganan dan pencegahannya.
Bersama saya, Desi Anwar.
Penyakit jantung merupakan penyebab kematian terbesar di seluruh dunia.
Kesadaran masyarakat terhadap penyakit jantung dan menghindari faktor resiko penyakit jantung.
Menjadi fokus dalam peringatan Hari Jantung Sedunia untuk tahun.
serangan jantung terhadap penyakit jantung menjadi fokus dalam peringatan hari jantung sedunia untuk tahun ini
Tidak hanya menyerang orang usia lanjut.
Terhitung mulai tahun 2010.
Penyakit tersebut membayangi kaula muda.
Yang seharusnya memiliki tingkat kesehatan yang lebih baik dibanding orang tua.
Namun gaya hidup makanan sehari-hari.
Serta pola pikir yang salah.
Bisa memperburuk kondisi fisik setiap orang.
Dan rentan terhadap bahaya serangan jantung.
Rajin olahraga aja ya.
Kayak olahraga yang simpel-simpel kayak lari atau yoga.
Tips dari saya cuma olahraga.
Agar kita terhindar dari berbagai macam penyakit yang saat ini marak ya.
Kalau untuk ngejaga kesehatan.
Itu yang pasti pola tidurnya dijaga.
Terus makan makanannya juga dijaga.
Untuk mencegah penyakit jantung sih biasanya.
Untuk lebih banyak olahraga ya.
Olahraga untuk memperlancar peredaran darah gitu kan juga.
Terus mengurangi lemak-lemak yang ada di dalam tubuh.
Menurut saya sih.
Pengaruh makanannya Mbak ya, seharusnya itu.
yang kayak empat sahabat
yang sehat lima sempurna
Tidak jajan-jajan sembarangan yang di pinggir jalan itu.
Dalam rangka menyambut Hari Jantung Sedunia.
Yang jatuh setiap tanggal 29 September.
Yayasan Jantung Indonesia kembali mencanangkan gerakan.
Mengingatkan masyarakat akan bahaya serangan jantung.
Berdasarkan data Yayasan Jantung Indonesia,
Saat ini ada sekitar lebih dari 500 ribu penderita sakit jantung di Indonesia.
Sebagian besar berada di kota-kota besar.
Salah satunya DKI Jakarta.
Lantas, bagaimana Yayasan Jantung Indonesia menyikapi prevalensi ini?
Panca usaha sehat.
Apa itu? Sehat.
Jadi kalau kita makan nasi satu piring.
Persen itu sayur dan buah.
Lalu yang kedua.
Pemeriksaan tekanan darah secara teratur.
Nah, yang kelima adalah.
Olahraga itu penting loh.
Sebagai tindak preventif,
Masyarakat harus tahu gejala awal serangan jantung.
Antara lain sakit di bagian dada,
Sampai ke arah punggung.
Dan mudah pingsan.
Apabila terjadi hal seperti ini.
Memeriksakan diri ke dokter.
Agar mencari solusi penyembuhan.
Fani Imaniar, Jakarta.
Pak, lihat sini.
Ya.
Indonesia menghadapi ancaman penyakit tidak menular.
Terkait gaya hidup yang cenderung meningkat pesat.
Dan menjadi penyebab kematian terbesar.
Penyakit jantung dan pembuluh darah yang sebelumnya di luar.
Penyakit 10 besar penyebab kematian.
Kini ternyata menjadi salah satu penyakit paling
Mematikan di Indonesia.
Kalau kita lihat.
Menurut data Balitbangkes Kementerian Kesehatan.
Dari survei kematian skala nasional.
Ini terhadap 41.590 kematian sepanjang tahun.
Ternyata penyakit jantung merupakan penyebab kematian terbesar kedua.
Dengan persentase 12,9%.
Penyebab kematian terbesar adalah stroke.
Ini dengan persentasenya 21,1%.
Dan pada era tahun 90-an.
Penyakit jantung dan pembuluh darah ini tidak termasuk.
10 besar penyebab kematian.
Namun pada tahun
Penyakit jantung merupakan penyebab kematian terbesar kedua setelah stroke.
Perubahan pola penyakit ini disebabkan oleh sejumlah faktor.
Antara lain misalnya perubahan status sosial ekonomi.
Dan juga karena gaya hidup tidak sehat seperti kurangnya.
Aktivitas fisik, asupan gizi yang tidak seimbang.
Serta merokok dan juga mengkonsumsi.
Konsumsi alkohol.
Ini bukan hanya saja terjadi di Indonesia.
Tapi penyakit jantung juga menjadi salah satu penyebab kematian terbesar.
Di sejumlah negara di seluruh dunia.
Kalau kita lihat data Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Ini untuk tahun.
Jadi sudah cukup lama ya datanya.
Angka kematian akibat penyakit jantung dan kardiovaskular di dunia itu mencapai 17.
Angka kematian terbesar ini berada di kawasan.
Eropa, yaitu sebesar
Sementara kawasan Pasifik Barat dengan empat.
dan di asia pasifik tiga enam ratus enam belas
Sementara di kawasan Amerika sebesar 1.944.000 orang.
Sementara di Indonesia sendiri.
Indonesia ini merupakan salah satu negara dengan tingkat kematian.
Akibat penyakit jantung yang lumayan.
Menurut data WHO atau Organisasi Kesehatan Dunia.
Tingkat kematian akibat penyakit jantung ini pada tahun 2000.
Itu sebesar 371 per 100 ribu penduduk ya.
Angka ini ternyata lebih kecil dibanding tahun 2000.
Yang pernah mencapai 404 per 100 ribu penduduk.
Ya, setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai.
Bahaya penyakit jantung, dan akan hadir bersama saya.
Narasumber. Tetaplah bersama Insight.
Iya, penyakit jantung tidak hanya menyerang di usia tua,
Penderita penyakit jantung saat ini juga semakin banyak.
Di usia produktif.
Nah, untuk mengulasnya lebih dalam dalam rangka Hari Jantung Nasional.
Saya telah bersama Ketua Bidang Kardiologi Rumah Sakit Harapan Kita,
Dr. Amiliana Susanto dan ditemani oleh Mela Sabina.
Deputy Head Communication dari Yayasan Jantung Indonesia.
Halo Mela dan juga Meliana.
Ini too powerful.
Women most important job.
Tapi terima kasih telah bergabung dalam Insight.
Ini memang penting ya kita angkat, bukan saja karena.
Hari Jantung ya, tapi karena ini merupakan salah satu penyakit yang semakin lama.
Semakin menjadi ancaman ya.
Baru-baru ini saya punya ada seorang teman.
Usianya baru 40 stroke gitu.
Mungkin dari Anda dulu, Dokter Amel, bagaimana melihat prevalensinya dari penyakit jantung ini?
Khususnya di negara seperti Indonesia ini.
Bukan hanya penyakit orang tua kan?
Jadi belakangan ini memang penyakit jantung itu tidak hanya mengenai orang tua.
Jadi ada banyak hal yang menyebabkan makin lama orang.
Makin muda terkena penyakit jantung.
Tapi mungkin kalau boleh saya jelaskan dulu apa yang disebut penyakit kardiovaskular atau penyakit jantung.
Sebenarnya penyakit kardiovaskular itu ada banyak ya.
Tapi dalam hal ini yang kita banyak bicarakan dan yang mempunyai angka kematian yang tinggi.
Adalah yang kita sebut cardiovascular disease.
Yang disebabkan karena proses aterosklerosis.
Jadi itu yang kaitannya dengan penyakit jantung koroner dan stroke.
Oke, aterosklerosis khususnya bagi mungkin pemirsa kita yang masih kurang paham terhadap terminologi ini.
Apa apa saja yang itu dan apa yang menyebabkannya?
Ada proses seperti kerak di dalam pembuluh darah.
Dan kerak itu terjadi bukan hanya di satu pembuluh darah, tapi bisa di pembuluh darah seluruh tubuh kita.
Nah, yang paling berbahaya ya pembuluh darah koroner di jantung dan pembuluh darah di otak.
Itu yang bisa menyebabkan yang kita sebut serangan stroke dan serangan jantung.
Oke, tadi mengenai beberapa macam ya penyakit yang berkaitan dengan kardiovaskular, apa-apa saja?
Ya, selain itu ada yang kita sebut kelainan kardiovaskular yang lain, kelainan jantung yang lainnya.
Misalnya kelainan jantung bawaan. Nah, itu mulai dari congenital heart disease. congenital,
Itu mulai dari ya.
Mbak Idar.
Dalam perut. Itu juga macam-macam, mulai dari yang berat sekali sampai yang tidak terlalu berat.
Tapi semuanya memerlukan koreksi. Biasanya koreksi intervensi bedah maupun tidak non bedah.
Kemudian ada penyakit jantung rematik. Nah, penyakit jantung rematik itu biasanya dimulai dari masa sekolah SD.
Ada infeksi saluran nafas atas, di mana kumannya akan menghasilkan suatu racun dan proses imunologi dalam tubuh sehingga katup.
Jadi jantung tuh ada klepnya.
Klepnya itu rusak dan itu progresif sampai usia tua. Bisa jantungnya bocor, bisa jantungnya menyempit. Nah, itu ada satu jenis penyakit jantung lain.
Kalau yang namanya blue baby atau yang jantungnya itu juga.
Kelainan jantung bawaan biru. Jadi kelainan jantung bawaan itu ada dua, ada yang biru, ada yang tidak biru, itu pembagian besarnya. Ya.
Perbedaan antara biru dan tidak biru.
Bayinya. Ya.
Bayinya kalau yang biru tuh mungkin pas nangis dia jadi biru bibirnya.
Nah, dari ada juga kan serangan jantung kan. Ini perbedaan serangan jantung dengan stroke.
Oke, itu masalah pembuluh darah.
Attack is pembuluh darah jantung yang kita sebut arteri koroner.
Itu ada penyempitan mendadak, abrupt occlusion, sehingga suplai darah ke otot jantung tersebut terhenti.
Nah, jadi itu menimbulkan kerusakan otot jantung dan kalau area yang diperdarahi oleh pembuluh darah yang tersumbat itu besar,
Maka bisa timbul henti jantung mendadak. Jadi yang kita sering lihat tiba-tiba meninggal mendadak, meninggal mendadak.
Nah, dari semua penyakit kardiovaskular ini, Dokter Amelia, mana yang paling sering diderita, dialami khususnya di Indonesia ini?
Ya, yang paling banyak ya penyakit jantung koroner ini. Dan penyakit jantung koroner ini sebetulnya merupakan

Beban itu beban kematian, angka kematiannya tinggi di luar negeri, di seluruh dunia dan juga di Indonesia.
Kemudian selain angka kematian tinggi, komplikasinya juga nggak enak deh.
Kalau misalnya tidak meninggal akibat stroke bisa lumpuh.
Ya, itu stroke yang di pembuluh darah otak. Tapi kalau yang di jantung bisa jadi gagal jantung.
Dan itu mempengaruhi kualitas hidupnya pasien.
Nah, Mela dari Yayasan Jantung Indonesia, Anda sendiri melihat, Anda kan sudah 10 tahun di situ.
Itu prevalensinya dari tahun ke tahun apakah semakin banyak jumlahnya, dan di Indonesia ini bisa dikatakan paling dari mana, kalangan mana, profil seorang yang cenderung untuk menderita atau mengalami sakit jantung?
2007 sampai 2013 ada kenaikan dari penderita penyakit jantung. Saat ini ada penyakit jantung dan pembuluh darah merupakan pembunuh nomor satu yang ada di dunia ini.
Sekitar 17 orang meninggal setiap tahunnya gara-gara penyakit jantung dan pembuluh darah.
Masuk Indonesia. Makanya kesian sekali ya dengan gaya hidup, ternyata pemicunya ada gaya hidup.
Wow. Dan tingkat ini kan bukan saja laki dan perempuan, tapi anak-anak usia muda juga.
ya dari umur delapan belas
Itu bagaimana ini prevalensinya anak-anak itu sendiri?
Ya, kita lihat dari ukurannya dari umur 18 tahun ya, kita lihat bahwa itu ya itu semua dipicu dengan gaya hidup.
Gaya hidup mereka ya gaya hidup yang kurang sehat, makan, tidur, terus di depan komputer, nonton TV, mereka malas bergerak gitu.
Itu yang menyebabkan obesitas meningkat.
Jadi kita juga kita kan aktif di, kita juga anggota dari WHF ya, World Heart Federation.
Di mana mereka mencanangkan punya campaign namanya 20 by 25 by 25.
By 25 itu kita targetnya di tahun
Oke, kalau bicara mengenai pemetaan dari penyakit jantung ini, khususnya di daerah antara daerah dan kota, daerah urban dan lain sebagainya, itu ada sesuatu yang bisa kita pelajari.
Misalnya daerah-daerah mana yang lebih banyak cenderung orang-orangnya menderita atau?
Secara dari Riskesdas nggak ada ya persisnya ya, cuman yang jelas lebih banyak memang di Pulau Jawa.
Itu kita bisa lihat aja sekarang ini ya, kita belum ada datanya di luar daerah.
Kita saat ini hanya punya 870 dokter kardiolog seluruh Indonesia.
Dan hanya ada 145 rumah sakit yang punya fasilitas untuk kateterisasi, termasuk Rumah Sakit Harapan Kita.
Jadi dari 145 rumah sakit itu hampir sebagian besar ada di Pulau Jawa.
Apakah di luar daerah lebih sedikit penderita penyakit jantung? Kita belum ada datanya secara resmi. Yang jelas saat ini memang masih rumah sakit.
Iya, masih dan ini masih bermasalah ya. Setahu saya kan masih mengandalkan yang rumah sakit harapan kita misalnya menjadi suatu rumah sakit yang merupakan rujukan. Dokter Amelia sendiri dalam pengalaman Anda menangani.
Ini kira-kira ada profil tertentu yang bisa digambarkan mengenai mereka yang cenderung untuk menderita penyakit kardiovaskular.
Belakangan ini memang karena rumah sakit kami adalah rumah sakit rujukan dari seluruh Indonesia, kita memang melihat bahwa mungkin juga dengan sistem pelayanan kesehatan dan sistem jaminan kesehatan nasional yang lebih baik.
Jadi lebih banyak orang dari daerah yang datang untuk dirujuk untuk mendapatkan pelayanan dan treatment lebih jauh lagi, yang lebih advance.
Lagi di tempat kami. Kita juga lihat khususnya untuk penyakit jantung koroner, memang ada kecenderungan bahwa orang-orang yang lebih muda, yang dulu kita tidak sangka-sangka loh kok umur segini udah serangan jantung ya, ternyata sudah lebih
Dan sering di antara ya teman-teman sendiri dan lain sebagainya.
Kadang-kadang belum sampai usia 40 tahun sudah ada serangan jantung. Tapi itu mungkin juga berkaitan sama apa yang disebut faktor resiko. Kalau kita mau bicara lebih lanjut tentang faktor resiko ya.
Jadi ada yang kita sebut faktor risiko terhadap timbulnya.
Penyakit kardiovaskular ini ya, yang dalam artian penyakit jantung koroner ini ya.
Faktor risiko itu kita bagi dua menjadi faktor risiko yang bisa dimodifikasi dan faktor risiko yang tidak bisa dimodifikasi.
Faktor risiko yang tidak bisa dimodifikasi antara lain usia, ya tentu saja makin tua makin beresiko.
Degeneratif.
Ya, degeneratif ya. Kemudian laki-laki lebih banyak dibandingkan perempuan. Kemudian family history.
Jadi kalau misalnya seseorang yang mempunyai first degree family, jadi misalnya orang tuanya mempunyai riwayat penyakit jantung pada usia muda, dalam hal ini kalau laki-laki di bawah 55 tahun, perempuan di bawah 65 tahun, misalnya ibunya di bawah 65 tahun atau ayahnya di bawah 55 tahun, Itu
Meningkatkan kemungkinan. Karena itu bagian dari genetiknya itu sendiri ya.
Tapi itu adalah nggak bisa kita modifikasi kan.
Kita istirahat sebentar, Mela dan juga Dr. Amelia. Kita akan lanjutkan setelah informasi berikut ini, pembahasan khusus mengenai penyakit jantung dan serba-serbinya setelah informasi berikut ini. Tetaplah bersama.
Ya, kita kembali dalam Insight.
Penyakit jantung menyumbang 37% kematian akibat penyakit tidak menular dan seberapa besar tingkat kematian akibat penyakit jantung.
Dan apa saja.
Penyebabnya. Saya ditemani oleh Dr. Ameliani Susanto, Ketua Bidang Kardiologi dari Rumah Sakit Harapan Kita, dan juga ditemani oleh Mela Sabina, Deputy Head Communication Yayasan Jantung Indonesia.
Tadi Dokter Amelia mengatakan faktor-faktor pemicu ya dari penyakit kardiovaskular, salah satu disebut mungkin genetik ya, faktor genetik dan juga faktor usia tentu saja, semakin tua semakin tentu.
apa lagi kira kira yang menjadi faktor atau yang menyebabkan penyakit jantung
Apalagi kira-kira yang menjadi faktor atau memberikan kontribusi terhadap penyakit ini?
Yang paling penting sekarang adalah faktor risiko yang kita bisa modifikasi.
Jadi setelah kita ketahui bahwa masalah yang ditimbulkan oleh penyakit jantung koroner atau penyakit kardiovaskular ini sangat besar, menimbulkan kematian dan kesakitan serta menurunkan kualitas hidup, kita bisa mengetahui juga bahwa hal itu bisa dicegah.
Pencegahannya adalah kita mengontrol faktor risiko yang bisa dimodifikasi.
Dan faktor risiko yang bisa dimodifikasi antara lain adalah kebiasaan merokok, kita stop merokok.
Kemudian tekanan darah tinggi, kita kontrol tekanan darah kita.
Kemudian kadar gula darah kita yang tinggi atau kita sering kenal dengan penyakit diabetes mellitus.
Kemudian kadar lipid darah kita yang tinggi atau kolesterol tinggi, istilah awamnya, kolesterol tinggi.
Kemudian ya ini yang tadi sudah disebut sama Mbak.
ya berkaitan dengan gaya hidup
Gaya hidup sedentary lifestyle itu obesitas, dan itu udah jadi problem mulai dari kecil.
Dan sedentary lifestyle juga udah mulai dari anak-anak sekarang.
Kita zaman saya kecil dulu kita main engklek, main ya banyak lari-larinya, tapi anak-anak sekarang kan.
Apalagi dengan gadget.
Ya, itu dia. Iya.
Nah, dibanding misalnya yang tidak bisa dimodifikasi seperti aging atau karena bagian dari gen dan dibanding dengan gaya hidup ya.
Dan ada satu lagi juga mungkin faktor yang menarik ya.
Karena di kita, apalagi Indonesia masih termasuk negara yang berkembang.
Dan di sini hal-hal yang berkaitan dengan sosial ekonomi itu di Indonesia seperti apa pemetaannya?
Di Indonesia pemetaannya sih cukup kompleks ya.
Belum ada studi khusus yang melihat korelasi antara satu gaya hidup itu pasti memicu.
Cuma memicu satu jenis penyakit.
Yang jelas penyakit dan tentu.
Penyakit jantung itu berkaitan dengan seperti yang dokter nyatakan itu kalau kita tidak berhenti merokok, kalau kita tidak rajin memeriksa tekanan darah kita, kalau kita tidak mengatur tingkat stres kita, kalau kita tidak olahraga, dan kalau kita tidak menyeimbangkan gizi gitu loh.
Nah, faktor ekonomi ada di situ, Mela.
Karena kita lihat ya obesitas juga bukan hanya anak anak yang tinggalnya di kota dan lain sebagainya.
kita lihat juga di daerah juga mereka gizi dan lain sebagainya
ya mereka obesitas sekali
Gizi dan lain sebagainya juga justru mungkin ya kalau kita lihat di negara-negara berkembang, mereka negara yang asupan proteinnya tinggi dan lain sebagainya, menurut Dokter Amelia justru menurun ya jumlah angka kematian.
Mereka lebih sadar terhadap gaya hidup sehat.
Jadi orang-orang yang memang dengan tingkat level education yang lebih tinggi, kemudian sosial ekonomi yang lebih tinggi, belakangan ini sudah lebih sadar dengan gaya hidup sehat.
Dan mereka berusaha untuk memperbaiki semua faktor-faktor risiko yang mereka.

Ini laporan yang dari luar ya, katakan bahwa memang orang-orang yang dengan low level, economy level, educational level, itu lebih cenderung untuk nantinya berpola hidup yang kurang sehat.
Berdasarkan mungkin tidak tahu mungkin makanan mana yang sehat dan kebiasaan-kebiasaan merokok juga kan banyak sekali.
Kita juga tahu di daerah kan, di daerah anak-anak kecil secara global.
Aja 80%
Berarti kan negara yang dengan ekonominya lebih rendah daripada negara yang sudah maju kan.
Iya, dan kalau Mela dan Dr. Amelia tadi mengatakan bahwa merokok merupakan salah satu pemicu ya.
Dan itu sudah jelas-jelas kalau kita beli ini rokok kan di kotaknya.

Nah, sementara Indonesia adalah negara bukan saja produsen rokok.
Tapi salah satu negara yang konsumsi rokoknya itu semakin lama semakin bertingkat.
Nah, ini merupakan pasti tantangan bagi Yayasan Jantung Indonesia.
Founder dari Komnas Anti Rokok.
Kita tiap tahun selalu bergerak untuk melakukan advokasi ke pemerintah.
Kita advokasi juga kepada seperti sekarang udah banyak sekali kita lihat keberhasilan dari bertahun-tahun kita berjuang.
Mall-mall sudah mulai ada, sudah mulai banyak yang udah no smoking, no smoking dan restoran.
Masih sering dilanggar itu.
walaupun masih sering dilanggar ya
Untuk di tengah-tengah, tapi cukup kayak kita lihat contoh di Plaza Indonesia udah non smoking the whole building.
Kecuali yang di luar aja, tapi the whole building udah non smoking.
Itu buat kita kemajuan, kita advokasi ke mana-mana. Dan ya mudah-mudahan ini bisa menular.
Memang kalau kita udah Tapi apa kendalanya selama ini?
Karena kalau misalnya dari tahun ke tahun justru jumlah angka kematian akibat penyakit kardiovaskular itu.

Berarti ada sesuatu yang miss ya, yang
Ya, kan bukan hanya rokok aja, ada masalah stres.
Banyak juga orang stres, dia tidak sadar bahwa dia stres dan tidak melakukan apa-apa untuk memperbaiki stresnya, untuk mengangkat stresnya.
Kemudian olahraga, juga nggak mau olahraga kan.
Jadi apa yang misalnya udah stres nggak mau olahraga, ya penyakit jantung lah yang bisa hadir.
Nah, stres ini menarik ya karena sekarang memang stres mungkin sesuatu yang dialami oleh hampir setiap orang.
Bagaimana kontribusinya terhadap penyakit jantung di Indonesia?
Sebenarnya kalau kita pikir itu orang hidup tuh pasti stres ya.
Jadi yang penting adalah kita tidak bisa menghindari stres, tapi memanage stres.
Kan di Yayasan Jantung juga ada motonya kan.
Iya, kita panca usahawan.
Panca usaha itu kita memanage stress.
Stres itu memang tidak termasuk sebagai apa yang kita sebut faktor risiko terhadap timbulnya penyakit.
Oh tidak, bukan bagian.
Tapi dia bisa merupakan trigger.
Terhadap timbulnya atau pencetus terhadap timbulnya serangan jantung tersebut.
Jadi ya tapi kita ya gimana ya, saya juga nggak bisa gimana caranya supaya kita nggak stres ya, mungkin lebih easy going atau apa.
Tapi kadang-kadang juga saya suka bilang sama pasien saya, ini deh, apa namanya, olahraga selain buat sehat fisik kita, itu Dan
Olahraga memang sudah terbukti untuk bisa.
Membantu ya untuk memperlancar peredaran darah dan mengurangi kan resiko.
Mungkin saya juga bisa mengambil contoh bahwa walaupun kita punya faktor risiko yang tidak bisa dimodifikasi, tapi faktor risiko yang bisa dimodifikasi itu kalau kita benar-benar kontrol, kita akan bisa menurunkan risiko kita.
Contohnya ini saya bisa ambil penelitian dari luar negeri, dari Amerika, itu yang kita sebut itu Framingham Study, itu yang kita pakai, yang kita anut sekali.
di situ dikata itu penelitian mulai dari seribu sembilan ratus empat puluh delapan
Nah, di situ mereka juga berusaha merubah perilaku orang-orang di sana. Jadi itu ada satu daerah yang diikuti terus ininya, faktor risikonya.
50-an persen. Nah, jadi belum lagi tidak stres.
Ya, tapi stres itu.
Jadi itu bisa dengan mengatur faktor risiko yang bisa dimodifikasi aja kita sudah menurunkan banyak sekali faktor.
Ya, baik, kita istirahat sebentar lagi, tapi kita akan lanjutkan setelah informasi berikut ini, perbincangan lebih jauh terkait penanganan dan juga pengobatan penyakit jantung.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight kita merayakan, bukan merayakan ya, commemorating atau mengingat bahwa ini merupakan Hari Jantung Dunia dan ini merupakan sesuatu yang sangat penting untuk diketahui karena Indonesia itu memiliki tingkat prevalensi penyakit jantung yang tinggi.
Namun tingkat penanganan penyakit jantung di Indonesia ternyata masih jauh dari memadai.
Nah, bagaimana penanganan penyakit jantung di Indonesia dan juga bagaimana perkembangan pengobatan penyakit jantung di Indonesia.
Saya ditemani oleh Dr. Ameliana Susanto, Ketua Bidang Kardiologi dari Rumah Sakit Harapan Kita, dan juga Mela Sabina dari Yayasan Jantung Indonesia.
Ini kan berarti kan ada strateginya. Mungkin bisa sharing ke kita apa.
Strategi jalan menuju ke sana, apalagi kalau kita melihat justru tendensi sekarang itu ya orang semakin dengan gadget lebih banyak duduk-duduknya, anak-anak juga tidak kurang aktif.
Dan makanan itu juga banyak yang memicu obesitas dan lain sebagainya seperti gula dan ini. Ini bagaimana khusus untuk Indonesia strategi untuk mengurangi?
Strateginya ya, saya mungkin harus jelaskan bahwa kita punya global, we have the same vision untuk di Indonesia juga karena kita anggota dari World Heart Federation, Yayasan Jantung.
Kita kampanyenya adalah melakukan kegiatan preventif, promotif dan preventif. Promotif adalah kita melakukan penyuluhan-penyuluhan ke sekolah-sekolah, ke cabang-cabang kita.
Cabang-cabang kita ada 31 cabang utama di seluruh Indonesia dan 61 cabang di cabang lainnya. Kita melakukan penyuluhan ke kantor-kantor, ke sekolah-sekolah mengenai panca usaha.
Panca usaha, coba mungkin berikan sedikit gambaran.
Panca usaha ini Yang panca usaha itu seimbangkan gizi, terus gitu enyahkan rokok, terus kemudian perhatian terhadap tekanan darah, terus sehat, rajin olahraga, dan stres, kendalikan stres.
Jadi ini hal-hal yang harus kita waspadai.
Baik, Dr. Amel.
Di Indonesia ini.
Kita kan sebut mungkin banyak yang kita lihat kalau orang punya cardiovascular problem atau penyakit jantung itu biasanya lari ke luar negeri untuk pengobatannya.
Persisnya seperti apa sih penanganan di Indonesia, baik dari fasilitas maupun dokter yang tersedia dengan jumlah penduduk yang begitu besar dan tersebar di mana-mana. Bagaimana?
Jadi sebetulnya kurang tepat juga mengatakan bahwa sebagian besar masyarakat Indonesia berobat jantung ke luar negeri. Tidak juga. Memang ada sih yang
Tapi mungkin persepsinya ya.
Khusus bagi yang berada ya.
Persepsi orang.
Tapi saya sih melihat bahwa sebetulnya sih belakangan ini memang kita sudah mulai makin memperbaiki pelayanan kesehatan jantung di seluruh Indonesia.
Walaupun memang terus terang sih distribusi spesialis jantung.

Juta penduduk Indonesia jauh dari cukup ya.
Idealnya berapa ya untuk penduduk kita, apalagi dengan jumlah anak muda dan masih usia produktif yang tentu saja memiliki itulah, suka stres, merokok, tidak olahraga dan lain sebagainya.
Idealnya masih ya mungkin lebih.
Mungkin lebih banyak lagi lah gitu ya. Dan yang lebih bagus lagi kalau distribusinya merata seluruh Indonesia.
Tapi kalau misalnya memang jumlah kita belum memadai, kita bisa bekerja sama dengan dokter-dokter umum misalnya ya.
Dan sebetulnya yang paling penting adalah meningkatkan partisipasi masyarakat supaya mereka benar-benar, nah ini kuncinya ini berkaitan dengan World Heart Day adalah meningkatkan awareness mereka terhadap penyakit jantung.
Nah, mereka bisa mengerti pentingnya memelihara kesehatan jantung mereka.
mereka bisa menghitung sebenarnya fakta jantung mereka
mereka bisa menghitung sebenarnya fakta jantung mereka
Saya itu berapa besar sih dan bagaimana mereka mengatasi faktor resiko yang bisa dimodifikasi itu.
Sebenarnya kita ini. Nah, kita kembali ke penanganan penyakit jantung, memang ada sistem rujukan.
Jadi mulai sistem rujukan berjenjang, mulai dari rumah sakit puskesmas lah, dari
Rumah sakit tipe D, tipe C, tipe B, sampai tipe A, dan sampai pusat rujukan nasional.
tentu saja ini kita saling dengan mempunyai kemampuan yang bertentangan
Dengan mempunyai kemampuan yang bertingkat.
Untuk kasus yang level begini bisa ditangani di tingkat pelayanan yang lebih rendah.
Tidak harus semuanya ke Harapan Kita.
Kemudian yang untuk level derajat penyakitnya yang lebih berat tentu saja ke pusat yang lebih.
Selama ini dari sebagai dokter Rumah Sakit Harapan Kita.
Kira-kira tantangan terbesar apa ketika melayani atau men-treat atau melakukan penanganan terhadap para pasien ini?
Iya, dan stage-nya biasanya apakah sudah harusnya lebih awal diketahui?
Ada atau sudah agak terlalu misalnya advance atau agak terlalu terlambat mungkin dibawa gitu.
Jadi mungkin saya, soalnya penyakit jantung kan seperti saya sebutkan tadi bermacam-macam.
Jadi kita mungkin kita lihat dari skup yang penyakit jantung koroner dalam artian.
Dalam hal ini serangan jantung ya.
Serangan jantung itu kalau pasien mendapat serangan jantung itu secepat-cepatnya harus mencari pertolongan.
Karena pada serangan jantung itu terdapat penyumbatan dari pembuluh darah koroner.
Dan penyumbatan itu harus segera dibuka.
Dibuka baik dengan obat-obatan yang kita sebut trombolitik yang menghancurkan sumbatan itu.
Atau kita lakukan namanya PCI, percutaneous.
Kita balon dan kita pasang ring pada pasien itu.
Nah, itu harus dilakukan secepat-cepatnya.
Kalau terlambat akan timbul masalah dan tidak mendapatkan benefit dari treatment itu.
Tapi itu kan sudah mulai masuk ke yang serangan jantung.
Itu yang invasif ya.
Dan di Indonesia kita dari segi penanganan itu sudah.
Sudah banyak sekali rumah sakit yang sudah.
Mampu melakukan PCI tersebut ya.
Dan dokter-dokter kita juga mereka lumayan canggih-canggih.
Oh iya, sudah banyak sekali.
Saya pikir untuk hal itu kita nggak kalah sama orang luar negeri ya.
Kita koronernya diintervensi di situ dibuka.
Masalahnya adalah ke apa ya, awarenessnya si pasien.
Mereka suka terlambat datang gitu.
Itu mungkin di sini ya, apa yang harus dilakukan oleh Yayasan Jantung.
Advokasi, pendidikan.
Edukasi dan lain sebagainya.
Nah, ini semakin aware nggak Kak Mela sendiri melihat masyarakat?
Bahwa jangan tunggu sampai.
Tapi harus ada gejala-gejala yang diwaspadai sebelum ya akhirnya terpaksa.
Dapat stroke Kita makanya juga.
Kita ke daerah-daerah juga kita selalu rajin untuk melakukan rutin.
Melakukan memberi pemeriksaan gratis selain penyuluhan.
Kita memberi pemeriksaan gratis tekanan darah dan gula.
Jadi sebenarnya untuk penyakit ini preventif.
Langkah-langkah preventif itu sangat penting ya.
Ini yang kayak gini-gini menyadarkan.
Kita ketok pintu juga.
Hey, udah periksa belum?
Jadi kita ke daerah, khususnya di daerah, kita harus ketok pintu.
Jadi kita mengajak, kita yang proaktif.
Agar mereka mau sadar.
Selain kita melakukan ya kita kasih tahu ini loh, ini begini, ini bahayanya sini.
Tapi kita mengajak mereka.
Kesadarannya belum ada, kesadarannya.
Tapi di Jakarta udah kota besar kayaknya sudah mau ada hobi.
Gaya tren untuk olahraga.
Kalau diperhatikan sekarang it's getting
Iya, memang seperti ada Car Free Day dan lain sebagainya.
Tapi ini kadang-kadang juga mengkhawatirkan juga.
Karena kan seperti di kota-kota besar polusi.
Nah, polusi juga menyumbang ya terhadap kesehatan kita.
Sekarang bicara mengenai preventif itu gejala-gejala.
Apa biasanya yang diberi supaya pasien atau tidak?
Belum idealnya sebelum mendapatkan serangan itu dia sudah tahu.
Kira-kira saya kemungkinan apa dan lain sebagainya.
Yang harus diperhatikan.
Gejala-gejala yang harus diwaspadai lah.
Gejala-gejala serangan jantung yang harus diwaspadai.
Gejala yang klasik itu adalah sakit dada.
Sakit dada di dada tengah agak ke kiri sedikit.
Dan sakit dadanya itu seperti tertekan.
Bukan sakit dada yang tajam seperti diiris-iris itu.
Klasiknya nggak begitu.
Gitu ya. Seperti ditekan.
Itu penyakit yang beda ya.
Gitu ya, kadang-kadang itu hal lain.
Kemudian bisa menjalar ke rahang.
Kiri atau ke bahu gitu.
Kadang-kadang yang lebih berat lagi disertai gejala-gejala misalnya keringat dingin.
Terus tiba-tiba lemes sekali gitu.
Nah, kalau sudah memiliki gejala itu biasanya sudah sejauh mana?
Sejak dari segi penyakitnya itu.
Itu sih kita nanti sejauh mananya itu tergantung pemeriksaannya.
Nanti bagian mana yang diserang itu, cabang koroner arteri yang mana yang diserang itu.
Apa pangkalnya, apa lebih ke tengah gitu.
Itu nanti berpengaruh.
Terhadap besarnya area yang rusak.
Nah, itu baru kita lihat.
Jadi kadang tuh tidak terlalu tercermin dalam hal tersebut.
Dan yang mungkin perlu kita perhatikan lagi bahwa itu gejala klasik itu tidak pada semua pasien.
Biasanya pada pasien yang usia lebih tua atau pasien dengan kencing manis, itu gejalanya tidak terlalu khas.
Nggak seperti tadi itu.
Kadang-kadang kayak rasa masuk angin aja gitu.
Atau kayak kita pikir sakit maag gitu.
Nah, sering kita mendengar.
Pagi terus padahal hanya ke kamar mandi.
Tapi tiba-tiba kolaps dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya sudah memiliki ya.
Pentingnya adalah kita itu udah serangan ya.
Pentingnya adalah kita sekarang mendeteksi lebih awal.
Yang pertama itu adalah kita menghitung risiko kita tuh seperti apa sih.
Jadi kita mengenali diri sendiri nih.
Ini mungkin advokasi pendidikan yang harus kita lakukan ya.
Kita akan lanjutkan perbincangan setelah informasi berikut ini.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, masih dalam Insight, topik kita kali ini mengenai World Heart Day.
Atau Hari Jantung Sedunia.
Memang kesadaran masyarakat akan penyakit jantung yang kurang baik ya.
Itu menyebabkan prevalensi dan kematian akibat penyakit jantung itu justru meningkat.
Nah, bagaimana sih sebenarnya tingkat kesadaran masyarakat khususnya di Indonesia?
Dan sejauh mana edukasi tentang penyakit jantung itu penting untuk mencegah penyakit ini.
Saya masih ditemani oleh Dr. Ameliana Susanto dari Rumah Sakit Harapan Kita.
Bidang kardiologi, dan juga Mela Sabina dari Yayasan Jantung Indonesia.
Jadi ternyata penting ya advokasi pendidikan dan lain sebagainya.
Karena pencegahan dan juga deteksi dini.
Mungkin sangat krusial agar penyakit ini tidak membawa kematian ya.
Biasanya kalau orang sudah ketemu Dokter Ameliana itu sudah paham.
Nah, deteksi dini ini apa yang bisa kita lakukan?
Dan juga mungkin yang saya mau tanyakan ini.
Kan biasanya wah kalau penyakit jantung, stroke itu cenderung masalah laki-laki atau pria.
Sementara kalau perempuan yang kurang.
Apakah betul seperti ini?
Justru di beberapa negara perempuan justru yang dominan tingkat kematiannya gara-gara.
Karena penyakit jantung dan pembuluh darah.
Jadi makanya ada global campaign namanya Go Red for Women.
Yang mana kita juga di Indonesia juga kita menjalankan.
Itu untuk menyadarkan wanita bahwa wanita itu justru sangat rentan terhadap penyakit jantung.
Dan justru perempuan itu yang malah yang tidak terdeteksi.
Karena dengan sehari-hariannya pekerjaannya.
Dia tidak menyadari bahwa dia mengalami stres.
Atau gaya hidup yang kurang sehat.
Karena dia sibuk memikirkan suami dan rumah tangganya.
Dan dia juga bekerja.
Dan itu makanya itu.
Di Indonesia ya.
Tapi ini ada perempuan dalam usia khusus.
Misalnya setelah masuk menopause dan lain sebagainya.
Dan kalau dibanding dengan pria, apakah memang sebanding?
Jadi kalau kita lihat yang pasti faktor risiko terhadap penyakit jantung koroner laki.
Dan perempuan sama.
Mungkin bedanya hanya perempuan.
Pada waktu sebelum menopause.
Mereka masih terlindungi oleh hormon.
Tapi setelah memasuki masa menopause,
Mereka sudah tidak terlindungi lagi.
Dan mempunyai risiko yang cukup besar.
Dan memang betul bahwa kita harus jangan menganggap enteng.
Bahwa perempuan itu juga punya resiko.
Dan akan terpapar dengan masalah penyakit jantung yang cukup besar.
Dan memang angka kesakitan dan kematian pada perempuan.
Itu juga nggak kecil.
Itu besar juga.
Apalagi sekarang usia kita bisa.
Angka harapan hidup juga bertambah.
Bahkan mungkin di negara-negara maju bisa sampai umur 90 tahun ya.
Tapi apakah tidak ada penanganan khusus atau edukasi khusus?
Yang dibedakan mungkin untuk yang berbeda.
Lebih ke ke mana yang harus di take care gitu?
Yang ada adalah pendekatan.
Katanya khusus untuk perempuan.
Tapi semuanya sama.
Baik laki perempuan harus gaya hidup.
Gitu loh, itu tetap sama semuanya.
Cuman di perempuan seperti yang kita coba kampanyekan.
Banyak perempuan tidak sadar.
Itu yang menjadi.
Kalau laki-laki tuh kayaknya wah semua oh jantung.
Tapi tidak sadar.
Jadi persepsi ini juga harus Kita. Harus kita.
Satu lagi mungkin kalau kita bilang perempuan itu yang merokok sedikit.
Tapi jangan lupa.
Perokok pasif itu juga mempunyai resiko yang sama.
Jadi mungkin suaminya ngerokok, dianya kena asap rokoknya.
Ya jadi sama juga.
Ini yang mungkin juga harus kita.
Kita harus beri tekanan kepada pemerintah.
Ataupun ya di Indonesia ini.
Merokok itu salah satu penyumbang terbesar ya terhadap penyakit ini.
Tapi selain itu bicara dengan anak-anak.
Tadi kan disebutkan ada yang misalnya penyakit bawaan dan lain sebagainya.
Penanganannya di Indonesia seperti apa ini terhadap?
Pada umumnya penyakit jantung bawaan itu kan kelainan struktur.
Kelainan struktur jantung diperbaiki juga secara struktural.
Jadi misalnya ada jantungnya yang lubang.
Kita operasi atau kita tutup dengan cara pembedahan atau non surgical.
Jadi ada intervensi yang dengan melalui percutaneous dari kateterisasi itu.
Itu mulai ada. Dan
Success rate-nya itu harapan hidupnya?
Tergantung dari jenis penyakitnya.
Tapi saya pikir sih di Indonesia ini sih sudah sangat baik ya untuk penata laksanaan penyakit jantung bawaan.
Memang center-center yang mampu menata laksana jantung bawaan.
Dalam artian mengkoreksi kelainan strukturalnya belum terlalu banyak.
Tidak sebanyak center-center yang sudah mampu melakukan intervensi terhadap koroner. Gitu.
Kita kerjasama dengan.
Ya, harapan kita udah berapa tahun ya?
sudah berapa puluh tahun ya
30 tahun sejak berdiri Yayasan Jantung.
Yang kita lakukan adalah kita mengoperasi anak yang lahir dengan kelainan jantung bawaan secara gratis.
Jadi kita mencari anaknya itu.
Kita periksa apakah anak ini benar-benar dari anak dari keluarga tidak mampu.
Kemudian kita yang operasi adalah Rumah Sakit Harapan Kita.
Dan itu free untuk si pasien.
Nah, ini bicara biaya.
Karena kan biasanya kan.
Mahal sekali.
Ya. Ini dengan adanya BPJS sekarang sangat membantu untuk meringankan beban itu.
Dan jumlah pasien yang di-treat di bawah Jadi bertambah.
Dan tahu nggak data tahun 2015 kemarin,
Data BPJS bahwa pengeluaran untuk rawat inap jantung itu justru sampai
1,7 triliun.
satu koma tujuh triliun
1,7 triliun.
Itu besar sekali.
Jadi sangat membantu ya.
Dan penanganannya juga sama kan?
Istilahnya tidak ada diskriminasi.
Nah, satu lagi mengenai kalau misalnya kita memiliki penyakit ini ya.
Kans untuk ini menjadi penyebab kematian atau bisa sembuh dan lain sebagainya itu.
Bagaimana dengan teknologi dan ilmu yang sekarang lebih banyaklah diterapkan terhadap proses penyembuhannya itu, ada kemajuan?
Tentu saja ada kemajuannya.
Jadi kita banyak teknologi yang berkembang dari segi intervensi.
dari segi intervensinya
Dari segi obat-obatannya itu.
Tapi ya itu dengan kemajuan teknologi dan ilmu semuanya itu tentu saja harusnya jadi membaik.
Cuman yang masalah yang paling penting adalah compliance-nya si pasien.
Jadi teknologi yang canggih atau obat-obatan yang canggih, tapi kalau pasiennya tidak merasa sadar bahwa dia harus rajin berobat.
Harus menghindari semua yang dilarang atau mengkontrol faktor risiko?
Ya memang pada akhirnya karena ini sebenarnya faktor modifikasinya itu cukup besar.
Jadi sebenarnya tanggung jawabnya terhadap pada kita kita juga ya, bagaimana kita menangani gaya hidup kita.
Coba sedikit lagi mungkin berikan sedikit summary apa apa saja yang perlu dilakukan supaya jantung itu tetap sehat.
Selain tidak merokok, ini sudah jelas.
Jadi saya kembali dari.
Pengertian bahwa kita semua harus mengerti bahwa penyakit jantung itu mempunyai masalah yang besar.
Masalah mortalitas yang tinggi atau kematian yang tinggi.
Kemudian bisa menurunkan kualitas hidup.
Kemudian biaya yang besar.
Dan yang penting kita ketahui bahwa penyakit jantung kardiovaskular ini yang dalam kaitan dengan penyakit jantung koroner dan stroke itu sebenarnya bisa dicegah.
Dengan cara mengontrol faktor risiko yang bisa dimodifikasi.
Dan faktor risiko yang bisa dimodifikasi itu adalah pertama, kita tidak merokok.
Kemudian kita mengontrol tekanan darah kita.
Kita mengontrol kadar gula darah kita.
Kita kemudian menjaga juga kadar lipid kita, kolesterol kita.
Kita makan dengan diet yang seimbang.
Kemudian kita olahraga.
Mungkin tadi belum disinggung olahraga.
Olahraga yang baik adalah paling tidak kita melakukan olahraga 30 menit sehari dalam 5 hari dalam seminggu.
Jadi ada yang bilang 150 menit per minggu.
Tapi kalau misalnya kita mau bagi-bagi ya nggak mungkin satu hari 150 menit kan.
Jadi kita 30 menit satu hari, 5 hari dalam seminggu itu kita olahraga.
Kemudian yang lain lagi tadi obesitas kita mesti jaga. Nah,
Mungkin saya bisa, ada satu lagi pesan adalah gaya hidup itu harus dimulai dari anak-anak.
Jadi sejak kecil kita mulai mengajari atau meneladani anak-anak kita bagaimana kita cara hidup yang baik, cara makan yang baik, olahraga yang baik.
Bahwa jauhi merokok itu udah mulai dari sekarang deh untuk anak-anak kita.
Soalnya kalau udah kebiasaan, udah menjadi kebiasaan yang baik, itu akan lebih gampang.
Iya, yang penting lagi jadi berarti orang tuanya harus sadar.
Oleh sebab itu harus ada edukasi terus menerus.
Kadang-kadang orang tua tidak memberikan contoh yang baik juga karena mereka mungkin tidak tahu, tidak sadar, atau bahkan tidak peduli atau menganggap itu enteng saja ya.
Ini yang PR ya bagi Yayasan Jantung.
Makanya kita juga sekarang kan kita juga punya duta remaja.
Kita sekarang punya klub jantung remaja gitu.
Kita mengarahkan sekarang memang kepada remaja karena itu dari mulainya dari semuanya.
Kalau nggak dari awal kita benerkan, kita ajarkan terhadap gaya hidup sehat dan dampaknya ke depan bagaimana, ya ke depannya lebih susah kalau hari tuanya.
Jadi intinya kita harus ubah gaya hidup kita untuk menjadi menjaga kesehatan jantung.
Karena ini kalau kita jantung kita rusak, that's it gitu.
Edukasi harus dari sedini mungkin memang.
Jadi ada kaitannya.
Terima kasih banyak Mela dan juga Dr. Amelia.
Sukses selalu ya dalam menjalani misi dan tugas.
Sekali.
Ya, penyakit jantung kerap ditemukan pada pasien yang sudah dalam kondisi parah sehingga membutuhkan biaya pengobatan yang tinggi.
Nah, sebenarnya ada cara mudah untuk mencegah penyakit jantung yang bisa kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari.
Seperti 7 tips berikut ini yang diberikan oleh Yayasan Jantung Indonesia.
Tips yang pertama adalah harus rajin mengkonsumsi bubur gandum.
Beta glukan ini ternyata mampu mengubah diri menjadi pasta.
Ini akan mengikat kolesterol di usus dan menangkalnya.
Agar tidak terserap dalam sirkulasi darah.
Jangan menahan buang air kecil karena riset yang dilakukan terhadap penderita jantung dini di Taiwan menunjukkan terlalu penuhnya kantung kemih ini bisa memicu jantung berdegup lebih kencang.
Dan ini menimbulkan tekanan yang tidak diperlukan di arteri koroner sehingga membuatnya berkontraksi.
Dan tips nomor 3 berikutnya.
Kita harus rutin membersihkan gigi alias lebih sering ke dokter gigi karena kuman dan juga bakteri pemicu gigi rusak itu ternyata bisa mengakibatkan peradangan dan ini bisa berhubungan dengan penyakit jantung.
Tips berikutnya ini sangat penting karena merupakan kebiasaan yang tidak baik khusus bagi orang-orang Indonesia adalah berhenti merokok.
Asap rokok menyebabkan radikal bebas yang membuat endapan di pembuluh darah.
Endapan ini bisa menimbulkan sumbatan dan memicu penyakit jantung.
Jadi kalau bisa yang merokok hindari dan hentikan dari sekarang.
Tips berikutnya adalah kita perlu mengkonsumsi makanan yang tentu saja kaya dengan antioksidan.
Makanan antioksidan ini akan mampu mengikat dan mengeluarkan radikal bebas dari dalam tubuh, misalnya dalam makanan yang sifatnya buah-buahan, sayur, serta makanan yang segar.
Dan terakhir selanjutnya jangan lupa.
Untuk cukup beristirahat karena kurang tidur ini bisa memaksa jantung itu memompa darah pada tubuh di waktu istirahatnya.
Sehingga membuat jantung bekerja ekstra kuat dan ini menimbulkan serangan jantung dan bahkan bisa menyebabkan kematian.
Dan terakhir, tentu saja kita perlu menjaga pola makan.
Kita harus mengurangi misalnya konsumsi yang manis-manis seperti gula.
Makanan berlemak, berkolesterol tinggi, serta makanan kaleng karena ini biasanya juga memicu tekanan darah tinggi.
Memang tekanan darah tinggi ini bisa membuat jantung harus ekstra memompa darah ya.
Demikian beberapa tips yang diharapkan bisa membantu mencegah resiko kematian akibat penyakit jantung.
Dan pemirsa, memang ini membutuhkan upaya dari pemerintah juga.
Dengan memperbanyak fasilitas dan juga dokter spesialis jantung yang bisa seharusnya lebih tersebar merata ya di seluruh Indonesia.
Dan di sisi lain tentunya kesehatan itu merupakan tanggung jawab pribadi kita masing-masing sebagai individu yang memiliki jantung.
Karena menerapkan konsumsi makanan dan pola hidup yang sehat diharapkan dapat membantu mencegah resiko terserang penyakit jantung.
Ya, demikian Insight kali ini. Jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya.
Desi Anwar. Sampai jumpa dan bye-bye.